Ditantang sama Cimot.
Lo boleh main di sini.
Kalau kagak jajan.
Ini lo pergi sono.
Apa lu beresin?
Kagak jadi main.
Mau ada duit, Bang.
Mas Pur selalu siap menjemput.
Cari makan, Jak.
Mbak Surti ke mana, Bu?
Belum ada kabarnya dari tadi.
Ini obatnya, Pak.
Suka nyanyi nggak? Suka. Suka karaokean?
Kamu mau nggak? Sama.
Terus sama siapa lagi?
Ajak Neng Ineke sama Cencen gimana?
Tapi itu juga kalau Cencen mau.
Dih, lu kapan pindah kontrakan? Bukannya proyek jalanan udah mau jalan.
Euleuh euleuh Pak Haji, saya juga maunya mah cepet-cepet pindah.
Tapi kontrakan Babe yang kemarin terlalu kecil.
Mau nyari yang gede.
Ya, maunya sih yang ada ruang tamu, dapurnya juga.
Soalnya istrinya si Tisna mau dibawa ke sini.
Kamu sukanya lagu apa?
Tak pernahkah kau sadari, akulah yang kau sakiti. Engkau pergi dengan janjimu yang telah kau ingkari. Oh Tuhan, tolonglah aku, hapuskan rasa cintaku. Aku pun ingin bahagia, walau tak bersama.
Tahu, tahu, tahu.
Aku suka banget sama lagu itu, tapi susah nyanyinya.
Kamu punya kenangan ya sama lagu itu.
Aku pernah di PHP in cowok.
Bang, tanding catur yuk.
Gue putih ya.
Abang hitam ah.
Maksud gua tuh anak caturnya yang putih.
Pak, entis teh udah mikir kita nggak usah cari kontrakan baru.
Biar Iyo di Sukabumi aja.
Memang kenapa gitu, Tis?
Entis mau nabung aja, Pak. Biar Bapak bisa pergi haji.
Memang bapak pengen pisan pergi haji tetis.
Tapi kalau nggak ada rezekinya, nggak ada biayanya.
Nggak apa-apa, nggak jadi juga tuh.
Kan itu mah kewajiban bagi orang yang mampu.
Lo boleh main di sini, tapi mesti jajan.
Kalau kagak jajan, mendingan lo pergi sono.
Mat, apa lu beresin?
Kagak jadi main.
Mau ada duit, Bang, buat jajan.
Maning Tis, kata bapak mah uangnya ditabung aja.
Buat nyari kontrakan yang lebih gede.
Bapak nggak apa-apa kalau Entis ajak Iyo tinggal sama kita.
Uluh uluh, harusnya mah kamu teh seneng atuh, Tis.
Ada yang ngurusin.
Tapi Pak, kontrakan Babe yang kemarin kita lihat terlalu kecil.
Kita harus cari kontrakan yang ada kamarnya.
Ya udah, nanti Bapak tanyain ke Babe Naim.
Siapa tahu ada kamar yang kosong yang lebih gede dan ada kamarnya.
Entis ikut jangan, Pak.
Mending ngojek aja kamu malah biar bapak nanti nanya.
Mudah-mudahan ada ya kamar yang kosong.
Wah, semutnya, Jack. Udah.
Pantesan nggak ada. Jak.
stup gusta tapi tak pengen kutip
Doang sama dia? Enggak, sama.
Ineke sama Centini.
Ya bagus kalau lo bisa nyanyi.
Kan yang ngetawain bertiga.
Ani, Cencen sama Ineke.
Ntar sore kosong kok.
Ineke boleh nggak ngajak temen?
Temen kerja Ineke.
Dia lagi main ke rumah.
Cit, ikut karaokean yuk.
Aku juga udah lama nih gak karaokean.
Gak ada yang ngajak.
Makasih ya.
Bang Salim udah berkeluarga?
Tapi saya udah pisah.
Ya anak-anak sih.
Udah ada rencana nikah lagi nggak?
Ya udah dong.
Saya belum berani ngomong.
Statusnya masih.
Ya, kadang-kadang juga saya kesemutan.
Ya maklum lah, Bang.
Namanya juga pekerja kayak begini.
Oh Tuhan, tolonglah aku.
Hapuskan rasa cintaku.
Aku pun ingin bahagia.
Walau tak bersama dia.
Lu latihan lagi dah.
Emang gak ada lagu yang lain?
Oh, gak mau gue.
Suara lo kayak kucing kejepit.
Soalnya Ani suka banget sama lagu itu.
Oh Tuhan, tolonglah aku.
Hapuskan rasa aku.
Walau tak bersama dia.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.